Jadi kalau tahun lalu itu hanya sekitar 800 ribuan, sekarang ini sudah kita targetkan tadi tempat duduk yang ketersediaannya itu 900 hingga 960 ribu.
Menjelang Hari Raya Idul Fitri, pemerintah telah menyiapkan beragam transportasi untuk warga agar bisa pulang ke kampung halaman.
Baik dari jalur darat, laut, hingga udara.
Dari jalur darat, transportasi kereta api merupakan salah satu pilihan mudik Lebaran bagi warga.
PT Kereta Api Indonesia telah menyiapkan 964 ribu tiket untuk masa arus mudik Lebaran 2000.
Angka tersebut naik 6% bila dibandingkan tahun 2000.
Ini seiring proyeksi kenaikan jumlah penumpang mudik Lebaran.
Kementerian Perhubungan sebelumnya memprediksi jumlah penumpang angkutan mudik akan naik 4%
Dibanding 2018.
Menjadi 22,83 juta penumpang.
Dari jumlah proyeksi penumpang tersebut, 2,4 jutanya merupakan penumpang kereta api.
Dan untuk mengantisipasi arus mudik Lebaran 2019 ini, PT KAI telah menyiapkan 58 kereta reguler.
dan untuk mengantisipasi arus mudik lebaran dua ribu sembilan belas ini pt kai telah menyiapkan lima puluh delapan kereta tambahan per hari
Selain itu, PT KAI juga mengimbau pemudik yang belum mendapat tiket dapat memesan pada H-10 hingga H-8 Lebaran.
Selain itu, PT KAI juga mengimbau pemudik yang belum mendapat tiket dapat memesan pada H-10 hingga H-8 Lebaran.
Tiket mudik masih banyak tersedia khususnya untuk ke Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Sementara jurusan ke Bandung dan Cirebon.
Kereta masih tersedia hingga H-1 Lebaran.
Tidak ada bahasa tiket itu ditutup ya, artinya selama tiketnya masih tersedia, tempat duduknya masih belum terjual.
Maka dan jam keberangkatannya belum sampai dengan batas waktunya, itu kan ada boarding itu 1 sampai dengan 3 jam sebelumnya ya.
Nah, selama belum mencapai batas waktu yang telah ditentukan tersebut, tiketnya masih tersedia, ini masih tetap bisa dipesan.
Namun perusahaan transportasi pelat merah tersebut menambahkan.
Ketersediaan tiket untuk H-7 hingga H-1 sudah tidak tersedia lagi.
Sehingga jika pemudik ingin menggunakan kereta, bisa berangkat pada H-10.
Hingga H-
mode transportasi cepat yang selalu diandalkan untuk mudik lebaran ada yang berkata

Moda transportasi cepat yang selalu diandalkan untuk mudik Lebaran adalah
Baru memasuki hari ketiga berpuasa saja, tiket okupansi kereta api untuk periode mudik Lebaran Hamin 7 hingga Hamin 1.
Ini ternyata sudah ludes terjual dengan berbagai rute di Jawa Barat hingga Jawa Timur begitu.
Lalu bagaimana persiapan PT KAI mengantisipasi membludaknya penumpang menjelang hari raya?
Prediksi dan antisipasi mudik naik kereta api kami akan bahas dalam Newsroom Talks berikut.
Ya, telah bergabung bersama kami Executive Vice President PT KAI.
Daob 1 Jakarta, Bapak Dadan Rudiansyah. Selamat sore.
Pak Dadan, ini baru juga hari ketiga berpuasa, tapi H-7 hingga H-1.
Tiket kereta api dari Jakarta menuju berbagai daerah di wilayah atau di Pulau Jawa ini sudah ludes terjual.
Ini memang sudah menjadi rutinitas tiap tahun secepat itu tiket kereta api terjual.
Atau memang ada anomali begitu?
Karena kalau kita lihat juga kan tiket pesawat sekarang domestik lumayan mahal begitu.
Lalu apakah masyarakat sudah benar-benar beralih begitu?
Langsung ah cari tiket murah di kereta api begitu.
Terima kasih, Mas Aldi.
Jadi ini adalah tren yang sebetulnya sudah biasa terjadi setiap Lebaran ya, masa-masa Lebaran.
Jadi kalau lihat dari tren tiap tahun ke belakang itu persis seperti sekarang.
Jadi kami membuka pembelian tiket mulai dari H-90, itu sudah langsung diserang atau diserbu ya oleh para pemudik.
Berarti 3 bulan sebelum Lebaran ini sudah dijual tiket berbagai rute.
Untuk Lebaran ya.
Ya, udah dijual. Jadi sehingga sampai sekarang itu dari mulai Hamin 90 ya kita sudah bisa melihat trennya.
Jadi dari tempat duduk itu tiap hari per hari itu tinggal sisa ya 2 ribuan tempat duduk.
Dan itu pun kalau kita lihat hanya sisa-sisa kereta yang jarak.
sisa sisa kereta yang jarak dekat saja

sisa sisa kereta yang jarak dekat saja
nah itu sudah habis terjual meskipun ya

Hampir habis terjual.

Tahun lalu ada penambahan gerbong.
Atau tiket yang dijual atau tidak, tapi kenapa tetap saja tidak mencukupi begitu rasanya?
Ya mungkin ya pemudik lebih banyak sekarang ya.
Jadi kita sudah berusaha menyiapkan armada lebih dari tahun kemarin.
Tempat duduk yang disediakan kami dalam waktu 22 hari.
Masa posko angkutan Lebaran itu 22 hari itu ada 964 ribuan tempat duduk.
Nah, ini itu dari mulai H-10 sampai H+10. Jadi ada 22 hari.
Dari Daop 1 sendiri sebetulnya ada berapa kali keberangkatan kereta api, Pak, dalam perharinya?
Sehingga bisalah kita perkirakan berapa jumlah orang yang berangkat dari stasiun kereta api tiap harinya menjelang Lebaran.
Dari Daop 1 yang berangkat itu ada KA reguler.
Mulai dari berangkat dari Gambir dan Senen, Pasar Senen.
Itu ada 58 kereta, baik eksekutif, bisnis maupun ekonomi.
Terus kemudian juga ada KA tambahan untuk Lebaran ini sebanyak 20 KA tambahan.
Jadi semuanya setiap hari itu ada 78 kereta intercity.
Jadi jarak jauh nih.
Berbagai kelas tadi ya.
Dan juga ditambah untuk KA KA lokal.
Misalnya Purwakarta ke Tanjung.
Terus dari Merak.
Itu juga selama Lebaran ini tetap jalan.
Tapi yang untuk rute Lebaran ada 76 keberangkatan kereta perharinya.
Dan itu sudah terjual tiketnya dari H-7 sampai H.
Satu, ada tidak mungkin harapan bagi pemirsa yang sedang menonton ini ingin membeli tiket kereta?
Mungkin masih bisa membeli atau ada penambahan tiket lagi yang akan dibuka nanti oleh PT KAI mungkin?
Kami insya Allah ya.
Ini karena ini juga terkait dengan kebijakan nanti dari kantor pusat ya.
Karena ini kalau kereta itu pergerakannya, jalannya itu juga diatur melintas Daop 1.
Jadi tentunya ini juga harus terkoordinir semua daop yang melintas seluruh kereta yang akan dijalankan.
Jadi kami mudah-mudahan saja nanti kami belum bisa memastikan apakah ini akan ada lagi kereta atau enggak.
Tapi saran saya sebaiknya kalau mau mudik sebelum Lebaran.
Itu cari yang H-8 sampai H-10.
Itu masih ada.
Nah, terus kemudian juga kemungkinan untuk ada pembatalan mungkin masih ada.
Bisa di loket ataupun di KI akses melalui internet.
Refund tiket ya, ada counternya ya di stasiun-stasiun itu ya.
Biasanya rame kalau hari-hari menjelang Lebaran.
Nah, kalau Anda melihat sendiri, apa yang kemudian telah diperbarui atau diupdate oleh PT KAI untuk mudik Lebaran tahun 2000?
Ini yang pastinya yang tahun evaluasi sebagai bahan evaluasi dari tahun lalu.
Jadi evaluasinya gini.
Jadi PT KAI ternyata masih terus diminati oleh masyarakat.
Sehingga masyarakat terus bertambah, berharap lebih banyak lagi ke pelayanan kereta api.
Jadi kami juga telah menyediakan beberapa kereta api baru.
Jadi kami beli dari PT Inka langsung.
Dan kami sudah operasikan, sudah mulai dari beberapa bulan yang lalu.
Kita udah operasikan.
Itu kami bentuk komitmen kami terhadap pelayanan para penumpang di atas kereta api.
Baik secara pelayanan di atas KA maupun secara keselamatan juga.
Dalam bentuk konkretnya apa tuh Pak yang diperbarui?
Keretanya juga beli.
Kita misalnya ada kereta stainless ya sekarang.
Jadi itu mulai dari fasilitas dari interior, terus kemudian di toiletnya juga.
Itu jauh lebih baik dari kereta-kereta yang lama.
Jadi selama ini kan keretanya masih pakai kereta-kereta lama.
Nah, sekarang kita udah beli hampir 438 kereta ya.
Jadi 438 gerbong kereta baru itu yang nanti akan digunakan untuk periode mudik Lebaran.
Sudah, sebagian digunakan. Sudah digunakan.
Artinya gerbong kereta lama ini sudah tidak digunakan lagi?
Ya, sudah tidak digunakan lagi.
Itu bentuk kami ya untuk komitmen kami untuk perbaikan pelayanan.
Kemudian juga kami juga di dalam bentuk pelayanan di stasiun, kebersihan-kebersihan stasiun, pengamanan, keamanan.
Keamanan kami juga kita jamin ya.
Semua para calon penumpang maupun penumpang di atas KA dan di dalam stasiun sendiri kita jamin keamanannya.
Untuk Lebaran ini kami juga dibantu oleh tenaga dari BKO yang dari TNI, terus kemudian dari Polri juga ada.
Termasuk nanti juga pas posko Lebaran kita ada K9 ya, untuk di Pasar Senen maupun di Gambir.
Terus kemudian juga untuk persiapan di stasiun sendiri, di Stasiun Gambir, Stasiun Senen, kami juga contoh di Pasar Senen.
Itu mungkin kami harapkan nanti tahun ini tidak ada lagi yang bisa tiduran di lantai gitu kan.
Artinya kesemrautan stasiun itu sudah kita rapi ya.
Ya.
Kita siapkan sekarang hampir.
Hampir 100 kali ketersediaan tempat duduk di zona 3 ya.
Kami siapkan karena nanti kami kalau kemarin selonjoran kayak gitu ya, nanti kita udah siapkan.
Lah ya, karena sudah ada tempat yang lebih nyaman sendiri dan ber-AC juga kalau saya lihat di Stasiun Senen ya. kursinya, nanti kita pakai kursi,
Kalau untuk kepulangan dari Jakarta menuju ke nantinya ke kota-kota di Pulau Jawa, bagaimana trennya hingga saat ini, Pak?
Untuk kepulangan dari.
Untuk arus balik Lebaran.
Oh, harus balik. Kami.
Kalau itu tinggal terima ya.
Kami terima nanti setelah.
Biasanya apakah tiketnya akan seramai arus mudik?
Kalau yang dari Jakarta berangkat nanti lihat, biasanya kalau lihat tren kemarin, lihat hari libur anak sekolah masih panjang.
Biasanya ada perubahan-perubahan tuh.
Perubahan pembelian tiket.
Jadi H+1, H+2, terus kemudian sampai H+10 itu masih rame.
Terus kalau lihat dari sampai hari ini, itu H1, H2 sampai H plus 2 itu sudah penuh juga.
Yang keberangkatan dari Jakarta itu masih penuh gitu maksudnya.
Oke, nah kemudian yang terkait juga dengan arus mudik Lebaran dari PT KAI ini sendiri pasti adalah salah satunya kereta logistik atau pengiriman barang begitu.
Hingga saat ini bagaimana Pak update-nya untuk menjelang mudik lebaran arus mudik ini?
Ya, kita kalau angkutan barang masih tetap jalan, Pak.
Tetap jalan terus.
Angkutan barang termasuk barang-barang yang lumayan cukup besar dari para pemudik.
Oh ya, itu jadi memang pemudik ini karakteristiknya ya itu memang agak beda dengan biasa yang setiap hari kita ini.
Jadi penumpang mudik itu selalu bawa barangan yang agak besar, agak banyak.
Sepeda motor misalnya dibawa pulang kampung begitu.
Nah, kalau untuk sepeda motor itu kita punya program motis, motor gratis, program motor gratis ya.
Itu selama 13 hari.
Kita sediakan gerbong yang akan mengangkut motor gratis, secara gratis itu.
Dari Jakarta ke Surabaya, ada yang dari Jakarta melalui utara dan selatan.
Berapa kuotanya, Pak?
Kuota untuk satu hari itu ada 1.400-an lah, 1.390-an.
Nah, saya jadi penasaran juga kan tiket sudah habis terjual sampai saat ini.
Apakah PT KAI kemudian mengadakan mudik bareng gratis begitu seperti BUMN BUMN lain?
Atau mungkin ada lembaga atau instansi yang bekerja sama dengan PT KAI menyiapkan mudik gratis.
Sehingga nanti mungkin masyarakat bisa beralih begitu.
Dari tiket yang habis kemudian mengikuti program mudik gratis dari lembaga-lembaga yang ada gitu.
Itu sudah ada, udah termasuk ya.
Termasuk juga nanti dari KAI juga ada mudik gratis.
Nanti akan segera diumumkan nanti mudik gratisnya.
Kapan Pak periodenya?
Ini pada saat nanti di KA KA tertentu.
Kita sudah udah.
Untuk wilayah atau rute menuju ke.
Menuju ke Surabaya ada, yang ke Purwokerto ada yang ke apa, ya pokoknya ke timur lah.
Oke, jadi standby ya dengan informasi dari PT KAI di aplikasinya, kemudian juga di
Sebetulnya sudah di.
Sudah di launching, sudah diumumkan.
Oke, jadi ada mudik gratis.
Tadi mungkin pemirsa yang sampai saat ini masih mencari tiket kereta api yang sudah habis terjual Hamin 7 sampai Hamin 1.
Tapi untuk membeli tiket dari Hamin 10 atau Hamin 8 ini ada masih kemungkinan masih ada tiketnya ya Pak ya?
Insya Allah ada.
Masih ada ya. Jadi Coba.
Ya, pokoknya itu tadi masih ada dan juga ada program mudik gratis nanti yang bisa juga dimanfaatkan oleh Anda para pemudik yang ingin ke beberapa wilayah di Pulau Jawa dari stasiun-stasiun yang berada di wilayah lingkupan PT KAI.
terima kasih pak dadan
Terima kasih Pak Dadan.
Untuk sore hari ini semoga lancar semua ini nanti. Amin. Bagaimana arus mudik Lebaran 2019 ini dan kita harap sama-sama Lebaran juga semuanya lancar, kembali ke kampung halaman juga dengan bertemu keluarga dengan aman dan juga nyaman.
Terima kasih, Pak Dadan.